Sebetulnya tadi kami juga menawarkan kepada Pak Syahrul apakah akan menghadap Pak Presiden petang ini. Gitu.
Saya akan jajaki gitu, saya tidak berjanji.
Tapi Pak Syahrul Limpo tadi sudah kan baru tiba ya dari luar negeri.
Terus kemudian seharian full ada berbagai macam acara tadi, termasuk pemeriksaan yang tadi sudah beliau sampaikan.
Oleh karena itu beliau minta waktu, rencananya besok akan menghadap Pak Presiden.
Mohon waktu kepada Pak Presiden menghadap besok.
Oh, belum tahu, belum tahu. Kan kita harus cek juga jadwalnya Pak Presiden.
Kalau Bu Menteri LHK tadi kapasitasnya mendampingi? Iya.
Mendampingi, menemani.
Bukan karena ikut mundur gitu.
Enggak, ada-ada aja.
Oke, ya, gitu kan.
Berarti ada reshuffle Pak mungkin dalam dekat ini?
Ya gitu ya, makasih ya.
Pak, izin kabar katanya PDIP bakal mengisi kursi Mentan itu gimana, Pak? Oh.
Oh, kita kan ini surat aja baru kita terima.
Tentu saja saya akan melaporkan dulu ke Pak Presiden.
Nanti tindak lanjutnya kami kabarkan segera.
Terima kasih.
terima kasih pak

Makasih ya, Pak.
makasih ya pak
Pratik.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Dan baru saja kita dengarkan konferensi pers yang disampaikan oleh Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Di mana Syahrul Yassin Limpo sudah menyampaikan surat pengunduran dirinya kepada Menteri Sekretaris Negara atau Mensesneg.
Di mana tadi Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo ditemani oleh Menteri LHK Siti Nurbaya yang juga rekan separtainya di Nasdem.
Di mana tadi Syahrul Yassin Limpo mengatakan dia sampai saat ini belum menerima surat panggilan terhadap dirinya dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan dirinya belum mengetahui statusnya seperti apa di dalam kasus dugaan korupsi yang sedang ditangani oleh.

Menteri Sekretaris Negara atau Mensesneg Pratikno mengatakan bahwa surat pengunduran diri dari Menteri Pertanian SYL sudah diterima.
Dan dalam waktu dekat nanti akan dipersiapkan pejabat pengganti sementara sambil menunggu Menteri Pertanian definitif yang akan ditunjuk oleh Presiden Jokowi.
Dan rencananya besok Presiden Jokowi akan menerima Syahrul Yassin Limpo secara resmi dan mendengarkan pengunduran dirinya.
Dan sebelum tadi Menteri Pertanian SYL menggelar konferensi pers, kita dengarkan juga dari kantor Nasdem Tower, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh menyampaikan konferensi pers di mana Surya Paloh telah meminta Menteri Pertanian SYL untuk menghadap ke Presiden Jokowi dan menyampaikan pengunduran diri, di mana Partai Nasdem menghormati penuh proses hukum yang dilaksanakan oleh KPK.
Tapi Surya Paloh meminta jangan ada politisasi terhadap kasus hukum tersebut.
Soal pemeriksaan yang dilakukan oleh Polda Metro Jaya terhadap Menteri Pertanian SYL, Surya Paloh mengaku tidak mengetahui apa isinya.
Tapi Surya Paloh mengatakan bahwa siapa tahu Syahrul Yassin Limpo sedang mencari keadilan.
Dan tentu saja kasus ini mempengaruhi elektabilitas Partai Nasdem menghadapi pemilu.
Legislatif yang akan digelar sekitar 4 bulan mendatang.